Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kamu udah bisa kerja lagi?
Saya memang gak jago berantem.
Tapi saya bukan lelaki manja.
Saya harus tetap berjuang untuk keluarga.
Nanti kalau Saeb datang, kamu saya kabarin.
Iya, Ben. Terima kasih.
Iya, Jun, sama-sama.
Selamat siang, Teh.
Hari ini ngantar ke berapa tempat?
Masih di daerah yang sama.
Tapi harus bolak balik.
Saya gak bisa bawa tiga dus sekaligus.
Takut berhentiin polisi.
Tapi saya harus berangkat nganter kecimpring.
Mau ambil orderan kicimpring?
Silahkan di sana.
Terima kasih, Kang.
Iya. Teh.
Teh, nanti aku telepon balik ya.
Ini ada gober yang mau ambil orderan kicimpring.
Kita pernah ketemu waktu launching Kicimpring Family di Dago.
Maaf, Teteh pangling.
Kamu ke sini sendiri?
Teteh juga sendiri.
Udah, duduk di sini aja.
Teteh kenal sama Sapira?
Kalian saling kenal?
Oh, Teh Serena yang bantuin bisnis bapak aku.
Kamu mau makan apa?
Aku udah makan.
Jadi gak enak aku makan sendirian.
Teh, nanti aku telepon balik ya.
Aku lagi mau makan.
Kalau bisnis Bang Edi berjalan sesuai rencana.
Kalau gak naik pangkat.
Yang penting pemasukan saya bertambah.
kalau ada rejeki saya mau ganti motor
Mau ganti motor.
Sekarang mau dijual?
Mau disimpan aja buat kenang kenangan.
Saya taruh di ruang tamu.
Mau.
Di dalam lemari kaca.
bisa kena ganti motor
Emangnya ruang tamu kamu luas?
jangan kena kena
Kali 4 meter.
Gak sempit kalau ada motor di ruang tamu.
Kan di ruang tamu saya nggak ada kursi sama meja.
Cuma pakai karpet.
Karpet atau tikar?
Karpet yang kayak gimana?
Waktu musola dekat rumah saya ganti karpet.
Yang bekas saya minta.
Dari rumah teman.
Kok nggak ada yang kerja?
Itu yang lain di dalam.
Kita ngobrolnya di kantor yuk.
Bikinin kopi dua, ada tamu.
Kelihatan.
Di sini banyak teman kamu.
Kang Gobang masih belum punya HP?
Udah gak kerja di proyek bangunan lagi.
Saya tahunya dari Ujang.
Tadi Ujang sama Kang Murad ke tempat kerjanya.
Kang Gobang udah gak kerja.
Di sana.
Waktu saya telepon.
Kita belum tahu kenapa dia berhenti kerja.
Teh, aku duluan ya, mau kuliah.
Gak usah, aku traktir.
Alhamdulillah, terima kasih ya.
Aku minumnya ditraktir Teh Serena.
Aku duluan mau kuliah.
aku jalan ya teh
Kamu mau ke sini, kok nggak bilang-bilang?
Mau tahu kamu benar-benar kerja atau apa?
Ya bener-bener kerja lah.
Baguslah kalau gitu.
Kamu kopi hitam atau kopi mix?
Hari ini lagi pengen kopi mik.
Kalau gitu hari ini saya kopi hitam.
Kamu memang gak pernah mau sama ya?
Kan saya udah pernah bilang.
Saya gak mau jadi follower.
Barusan saya masak air dulu.
Kalau pakai air dari termos takutnya enak.
Air dari pagi.
Barusan saya di kamar.
Enggak, biasa aja.
Kamu mau duduk?
Katanya tadi udah kelamaan duduk.
Tapi daripada berdiri.
Kaki saya pegal sebelah.
Yang bekas patah.
Belum kuat napak.
Murad ya? Kalau Kang Ujang mah kenalnya udah hatam. Dia kan dulu bos Ece. Sebelum keluar, terus digantiin Kang Cecep. Kang Ujang keluar karena apa? Ece tahu, tapi nggak berani bilang.
Salah. Soalnya Kang Ujang sendiri nggak pernah bilang ke Ece. Terus Ece juga nggak berani nanya. Tadi Kang Ujang sama Kang Murad ke sini. Main? Bukan, nyari Kang Gobang. Sebelum ke sini, katanya.
Ke proyek dulu. Terus dapat info dari mandor, Kang Gobang udah nggak kerja.
Kang Maman, bilang ke Cemumun, saya minta tolong dibuatin kopi dua lagi buat tamu.
Kenapa nggak ditunggu sampai Kang Gobang pulang?
Tadi saya sama Kang Murad udah nunggu lama, sampai kehabisan bahan obrolan.
Terus kelihatannya Bubun ngantuk, gak enak sama Bubun.
Sebetulnya bukan cuma Bubun yang ngantuk. Saya juga.
Juga.
Gak ada kopi.
gak ada kopi
Tenang, sekarang ada.
Saya tahu kalau di sini kopi aman.
Cuma backingnya aja yang kuat.
Kalau nggak ada backingnya yang kuat, mereka udah beres.
Terus sekarang kita udah jadi bos di parkiran, di pasar, sama di terminal.
Tasik, tasik, tasik.
Tasik, Tasik, Tasik.
Tasik. Cirebon.
Sekalian nengokin Iding.
Yang penting cuy dulu.
Dia kan yang paling parah.
Makanya akhirnya saya keluar.
Dari awal saya nggak yakin Kang Gobang bakal kuat kerja di bangunan.
Cecep, Ujang, Iwan.
Sama Kang Murad pasti nggak akan kuat juga.
Saya curiga alasan Kang Gobang keluar ada hubungannya sama masalah kemarin.
Gobang takut kalau orang-orang yang dia hajar balik lagi, bawa banyak teman.
Mungkin Kang Gobang ngehindarin keributan.
Dia keluar penjara karena keringanan masa tahanan.
Kayaknya Kang Gobang berusaha menghindari masalah.
Kenapa yang ngantar bukan Cemumun?
Bagi-bagi tugas, Cemumun yang bikin, saya yang nganterin.
Setorannya dititipin ke siapa?
Setoran dititipin ke kamu aja ya.
Kita masih ada tugas yang lain.
Kita nunggu kabar dari Bubun aja.
Bun, saya mau mandi dulu.
Bubun ngasih kabar, Kang Gobang sudah pulang ke kontrakannya.
Katanya Kang Gobang keluar kerja dari proyek bangunan karena nggak kuat.
Gak ada hubungannya sama kejadian kemarin?
Bubun ngasih infonya cuma gitu.

Masih belum lewat.
nd pain di hidung
ke lempar ternyu
orangnya masih belum lewat

Sama Didan gak ikut?
Bagi tugas.
Mereka ke rumah cuy.
Mereka ke rumah Iding.
Ini udah mau maghrib.
Yang mau kita keroyok.
Terus kita ambil HP-nya.
Masih belum lewat juga.
Udah, kita pulang aja.
Badan kamu masih sakit? Masih. Sini, saya aja yang bawa motornya.
siapa yang harus kita abisin
udah ambil hpnya
Kang Cecep mau saya buatin kopi?
Ibing kemarin dihajar Yayat.
Yang suka ganggu orang-orang di parkiran.
Dia mau ngusir orang-orang di parkiran lagi.
Yang backing orang-orang di parkiran, di pasar, sama di terminal.
Dia nanya gitu mau apa?
Gak apa-apa sih.
Dia hari ini tetap bisa kerja.
Masa kamu kalah sama Yayat?
Kamu kan udah ikut latihan tinju.
Ibing dipegangin sama temennya Yayat dari belakang.
Perutnya dijadiin samsak sama Yayat.
Kang Gobang masih di rumah?
Kan dia udah gak kerja.
Mau cari kerjaan baru katanya.
Soal Ibing, saya kontak Didu.
Ibing dihajar Yayat.
Ini Ibing ada di sebelah saya.
Kamu berani sama Yayat?
Kamu ada motor kan?
Pertama, kamu pegang Yayat dari belakang.
Terus suruh Ibing mukulin dia.
Seperti dia mukulin Ibing.
Yang kedua, tanya.
Apa tujuan dia nanya siapa backing orang-orang di parkiran?
Di pasar sama di terminal.

aku tak mau pergi ke panggilan
aku mau pergi ke panggilan
tunggu dulu ibing
Mungkin.
aku mau pergi ke panggilan
aku mau pergi ke panggilan
motor ncuy nggak ada
ncuy nggak ada
ncuy nggak ada
Telepon.
tidak tadi malam telepon
Cuy sama Iding hari ini mau masuk kerja.
Kalau gitu, mungkin belum datang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Cuy sama Iding jadi?
Hari ini mau masuk kerja lagi?
Nggak tahu, belum datang.
Iya, saya lihat motornya belum ada.
Kamu bantuin Denny dulu.
Tasik, tasik, tasik.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Saya udah siap kerja lagi. Kamu balik lagi ke jalur bis.
Tasik, tasik, tasik.
Tasik, tasik, tasik.
bumbu ciloknya jangan lupa
pati gue dari mana tadi
uptonya paling murah
oh achievednya yang terbaik
Tunggu aja. Pa, Apa? Mama bosen di rumah terus, pengen jalan-jalan ke pasar. Jalan-jalan kok ke pasar?
Sekalian belanja, boleh nggak? Boleh. Papa nanti mau dimasakin apa? Sayur lodeh sama asin sepat.
Gak mau daging ayam atau daging sapi? Enakan, asin sepat. Oke. Papa mau jualan dulu ya. Iya, I love you. I love you too.
Itu tetangga saya yang dulu saya bawa buat jadi anak buah Yayat.